Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018 tentang penggunaan tenaga kerja asing disambut baik oleh perusahaan asing yang ada di Indonesia seperti PT Freeport Indonesia.
Namun perusahaan tambang emas tersebut justru perlahan akan menurunkan penggunaan tenaga kerja asing di wilayah operasional mereka.
Direktur SDM dan Keamanan Freeport Indonesia Ahmad Ardianto mengatakan secara bertahap Freeport akan mengurangi jumlah pekerjanya.
Menyusul akan ditutupnya tambang Grasberg di Tembagapura pada 2010.
Termasuk dari total 126 tenaga kerja asing yang mayoritas menduduki jabatan top manajemen.
Jumlah pekerja langsung Freeport Indonesia saat ini sekitar 7.000 tenaga kerja, sebanyak 4.000 orang non-Papua, 2.900 orang asli Papua, dan tenaga kerja asing sebanyak 126 orang.
Sebelumnya Freeport telah memutus hubungan kerja sekitar 5.000 orang pada program efisiensi pada 2017.
Konsep untuk selalu menurunkan angka tersebut dari tahun ke tahun.
Sesuai dengan kebutuhan bisnis yang ada.
Nah, kalau kita bandingkan dengan tahun lalu, sesungguhnya terjadi penurunan.
Tetapi kita juga harus lihat bahwa penurunan tersebut tidak selalu disebabkan karena kita sudah tidak membutuhkan.
Tapi juga karena terjadi turnover akibat tenaga kerja asing tersebut juga mempunyai tempat lain yang lebih baik untuk bekerja gitu.
Sehingga di dalam mengattract tenaga kerja asing untuk bekerja di PT Freeport Indonesia juga tidak mudah sebenarnya.
Karena situasi dan kondisi geografis dari PT Freeport Indonesia itu sendiri.
Kebanyakan di top management.
Karena kita pada prinsipnya tidak menggunakan operator asing.
Kecuali memang pekerjaan-pekerjaan yang high.